Nanti kalau papa kamu tahu, dia pasti akan.
Harus bantu dia, Ma, please. Mama izinin.
Saya emang demam, cuman saya udah mendingan kok, Bu.
Mau minta bapak sama ibu cabut hukumannya Roman ya.
Roman tuh gak bersalah.
Justru Roman yang nolongin saya saat saya dikerjain sama Bella.
Coba jelaskan, Bulan.
Bella mau jemput saya untuk belajar kelompok.
Dan dia bilang kita mau belajar kelompok di villanya Tika.
Dan ternyata saya malah diturunin di jalanan yang sepi banget.
Tanpa handphone, tanpa dompet.
Lalu saat itu hujan deras.
Dan di saat kita mau pulang, ada pohon yang tumbang.
Jadi kita terpaksa untuk semalaman nunggu.
Dan akhirnya kita baru bisa pulang paginya.
Saat warga di situ mindahin pohon yang tumbang.
Wulan, tetapi penjelasan dari bapak kamu itu tidak seperti ini, Wulan.
Papa kamu bilang kamu pergi sama Roman dari siang.
Dan Devon juga bilang kamu gak datang kerja kelompok.
Padahal kamu sudah diajak.
Jadi ibu gak percaya sama saya?
Tapi kalau kamu mau bantu Roman, kamu butuh bukti.
Wulan, kalau memang semuanya itu benar gara-gara Bella.
Maka tuntutan hukuman skors Roman akan Bapak cabut.
Tapi kalau keterangan kamu itu tidak benar.
Hukuman Roman tetap berlaku.
Baik, kalau begitu saya akan cari buktinya.
Tadi ngomong apa aja di ruang guru?
Gue ngomongin yang sebenarnya.
Tapi mereka nggak percaya.
Jadi kayaknya gue harus ngasih bukti supaya mereka percaya.
Dan akhirnya nyabut keputusan mereka buat ngehukum Roman.
Gue setuju, Lan.
Kalau gitu gue bantuin lo juga ya.
Lo yakin mau bantuin gue?
Ya pasti dong.
Pokoknya mulai sekarang, Wulan dan Karin mulai beraksi buat bantuin Roman.
Kok Sisi gak diajak sih?
Sisi kan juga pengen bantuin.
Emangnya benar Sisi mau ikutan?
Masa juga enggak?
Iya, kita tes dulu.
Satu, dua, tiga.
Kalau gitu kita bikin geng aja.
Norak banget tuh gak sih?
Wulandari apanya Nora sih?
Nih ya dengerin Sisi.
Kita bertiga ini dipertemukan dan dihubungkan sama Roman.
Karin, cewek yang disukain sama Roman.
Dan Sisi jodoh masa depannya Roman.
Jadi cocok kan kalau namanya Roman Angel.
Karena iyain aja biar cepet.
Oke. Gitu dong.
Tapi sebelumnya gue harus izin dulu sama nyokap gue.
Ya.
Jadi Wulan gak pulang semalaman bukan gara-gara Roman.
Justru Roman pergi buat nolong.
Gede.
Oh, enggak, gue enggak.
Lo mikirin si Wulan kan?
Iya ya.
Gue mikirin Wulan lagi.
Enggak, enggak.
Gue gak boleh mikirin dia lagi.
Pulangnya gue anterin ya.
Mau gak kalau lo dropin gue di tempatnya Bella?
Jangankan rumah Bella.
Sampai ujung dunia juga gue anterin.
Ih, Samuel so sweet banget sih.
Mau nganterin Tika ke ujung dunia.
Iya, Samuel gitu.
Ya udah ya, ntar Ncing.
Tadi kan kamu bilang sama mama cuma mau ngejelasin sama guru kamu sebentar.
Sekarang kok beda lagi?
Cuman aku harus bantu Roman buat nyelesain masalahnya.
Wulan gak enak, Ma, sama Roman.
Tapi kan sekarang keadaan kamu masih demam, sayang.
Nanti kalau papa kamu tahu, dia pasti akan marah besar.
Roman itu diskors gara-gara aku.
Kan gak adil banget kalau aku diem aja.
Aku harus bantu dia, Ma.
Lagian aku perginya gak sendiri kok, ada Sisi, ada Karin.
Lagian juga Karin ini jago karate, Tan.
Jadi Wulan tuh pasti baik-baik aja.
Kalau Sisi selalu bawa semprotan merica, Tante.
Nih, tadi mau coba.
Tapi kamu janji sama mama jangan pulang malam-malam.
Dan satu lagi kamu harus ingat.
Telepon kamu harus selalu aktif.
Jangan pernah dimatiin.
Terus masalah papa kamu, kamu tenang aja.
Biar mama cari akal untuk ngomong sama dia ya.
Makasih banget ya, Ma.
Yaudah kalau gitu kita berangkat ya.
yuk gue nanti pe
Makin lama, geng kita makin dikit aja nih.
Makin berkurang aja persatuan dan kesatuan nih.
Aduh, Darren juga ke mana lagi?
Eh, lu WhatsApp Darren Gi, ajak jalan ah.
Iya, sebentar, sebentar.
Ko di mana?
Gak kekirim ya?
Iyo. Oh, sinyalnya nih.
Ntar dulu antenanya benerin.
Langsung saya kirim kan.
Antenanya miring tadi.
Udah jalan ya.
Gangguin aja sih.
Carlo ngajakin keluar.
Gue aja gak jadi keluar gara-gara sakit sama Gina.
Iya, tadi kan kamu batalin ngedate karena sakit.
Jadi aku datang ke sini buat ngerawat kamu.
Kamu emang gak kerepotan kalau ngerawat aku?
Enggak, tadi aku juga ada izin kok sama